Kebakaran lahan gambut di Jalan Parit Demang Dalam, Pontianak, Kalimantan Barat hingga Kamis belum berhasil dipadamkan.
Kebakaran semakin meluas dan telah mencapai lebih dari 1 hektar.
Lahan gambut yang terbakar ini adalah lahan kosong yang banyak ditumbuhi pepohonan dan semak belukar.
Lahan gambut ini terbakar sejak Selasa dan hingga Kamis siang belum berhasil dipadamkan.
Suhu panas dan minimnya sumber air di lokasi membuat petugas kewalahan memadamkan api.
Mengaku kesal dengan ulah pembakar lahan gambut yang membakar saat pembersihan lahan.
Wali Kota Pontianak Edi Rusdi Kamtono menyegel lahan gambut yang terbakar dengan plang di 4 titik di wilayah Kota Pontianak.
Lahan yang disegel tidak boleh digunakan untuk kegiatan apa pun selama 5 tahun dan diberikan sanksi denda.
Sesuai peraturan Wali Kota nomor 114 garis miring tahun 2020.
Tentang kebakaran hutan dan lahan.
Ada beberapa lahan yang terbakar yang penyebabnya ini pasti disengaja.
Nah, pemerintah Kota Pontianak sudah menentukan titik-titik ini dengan memasang pelang ini di bawah peringatan.
Dan akan kita beri sanksi ya bagi pemilik lahan yang disengaja pun tidak disengaja.